Setelah menempuh perjalanan darat dari Kota Bandung selama 24 jam.
Kerangka pesawat N250 Gatotkaca karya B.J. Habibie pada Jumat dini hari tiba di Yogyakarta.
Selanjutnya, badan pesawat yang terbang perdana untuk menyambut hari ulang tahun kemerdekaan ke-50 Republik Indonesia.
Pada tahun 1995 silam ini akan dirangkai dengan bagian lainnya termasuk sayap.
Dan dipajang di deretan depan Komplek Museum Pusat TNI Angkatan Udara Dirgantara Mandala.
Proses perangkaian kembali dari kerangka pesawat ini diperkirakan akan memakan waktu selama sepekan.
Dengan melibatkan sekitar 80 anggota tim gabungan dari PT Dirgantara Indonesia.
TNI Angkatan Udara, dan Museum Pusat TNI AU Dirgantara Mandala, Yogyakarta.
Setelah dirangkai kembali, pesawat bersejarah ini akan diabadikan.
Dengan dijadikan sebagai koleksi ke-60 di Museum Pusat TNI AU Dirgantara, Mandala. Adalah gagasan dari Panglima TNI, Bapak Marsekal TNI Hadi Tjahjanto yang saat itu menjabat sebagai Kasau. Beliau ingin bahwa pesawat yang membanggakan ini bisa dilihat oleh seluruh masyarakat Indonesia. Pesawat.
Ini dipajang di sini akan kami rapikan, kami taruh di paling yang depan sehingga seluruh masyarakat bisa melihat.
Sebagai pertanda bahwa bangsa Indonesia itu pernah jaya di Dirgantara.